Dan Menteri Keuangan Sri Mulyani juga mewaspadai dinamika politik di dalam negeri.
Agar tidak menjadi beban pencapaian target pembangunan ekonomi pemerintah.
Daya beli masyarakat, investasi, dan aktivitas ekspor masih menjadi prioritas pemerintah sepanjang tahun ini.
Untuk 2017, sisi consumption kita akan terus jaga agar dia tidak.
Paling tidak tetap setara dengan rata-rata average 10 tahun.
Sedangkan investasi akan positif, lebih besar diharapkan.
Dan dari faktor government, pemerintah tidak menjadi faktor yang menciptakan ketidakpastian.
Itu adalah tema.
Saya berharap tentu saja bahwa faktor eksternal dari sisi demand dari external side ekspor.
Akan terjaga momentumnya dan tidak terganggu oleh dinamika politik.